Keduanya butuh kemenangan, bukan sekadar berebut gengsi.
Tahta runner-up United dirampas Liverpool yang pesta gol ke gawang West Ham.
Sementara Chelsea, tambahan 3 angka malam ini akan membuat mereka menempel ketat United dengan poin sama, yaitu 56.
Performa United sedang menjadi sorotan.
Dua kekalahan dan satu hasil imbang dalam 5 pertandingan terakhir tidak menunjukkan kekuatan United yang semestinya.
Laga malam nanti menjadi makin berat akibat absennya Anders Herrera yang mengalami masalah otot ketika melawan Sevilla tengah pekan lalu.
Pembelian Alexis Sanchez juga belum membuahkan hasil yang istimewa.
Tetapi kabar baiknya, Jose Mourinho bisa kembali menurunkan bek internasional Prancis Eric Bailly yang sudah absen membela United sejak November 2017.
Kehadiran BY mampu menutup kekosongan.
Belakang United yang tinggalkan Phil Jones akibat cedera.
Sementara itu Chelsea menantang tuan rumah dengan modal meyakinkan.
Dalam tiga laga terakhirnya, The Blues tampil impresif termasuk ketika menahan imbang pemuncak La Liga Barcelona.
Manajer Antonio Conte bisa menurunkan skuad terbaiknya malam nanti.
Barisan serang Chelsea juga sedang dalam top performa.
Kolaborasi Eden Hazard dan Willian telah menyumbang 5 dari 8 gol terakhir Chelsea.
David Luiz, Tiemoué Bakayoko, dan Ross Barkley dikabarkan belum bisa diturunkan dalam laga ini akibat cedera dan kondisi yang belum fit.
luiz guaverde ter mulia beban untuk markas terakhir
Dan poin yang berikutnya ialah kita melihat bagaimana di ajang Premier League.
Sebenarnya Manchester United menjadi tim yang paling sering kalah melawan Chelsea.
Jadi sebenarnya Chelsea ini ibarat mimpi buruk bagi Manchester United.
Karena dari data ini terlihat bahwa di Premier League sebenarnya mereka cukup banyak kebobolan melawan Chelsea.
Dan selanjutnya ialah jika Chelsea juga menjadi lawan terberat yang akan dihadapi Mourinho.
Sejak dia menjadi manajer Setan Merah.
Karena dari datanya ialah Jose Mourinho ternyata sudah 3 kali kalah melawan Chelsea di semua kompetisi.
Lebih banyak dari tim mana pun.
Dan selanjutnya ialah Romelu Lukaku ternyata hanya mampu melepas 4 shot on target.
Jika melawan tim enam besar.
enam besar kelas main musim ini
Dan kalau dari data ini memperlihatkan bahwa memang sepertinya Romelu Lukaku butuh obat kuat.
Supaya dia juga bisa lebih banyak melepaskan shot on target.
Dan mungkin menjebol gawang Chelsea.
Dan selanjutnya kita akan lihat bagaimana pemain kunci dari kedua tim.
Kita akan awali dari lini tengah terlebih dahulu.
Ada nama Eden Hazard dan Paul Pogba di sana.
Kalau diperhatikan dari sini memang sepertinya Eden Hazard jauh mengalahkan Paul Pogba.
Dari sisi perolehan gol.
Walaupun mereka berada di posisi berada sama-sama di lapangan tengah.
Namun memang Paul Pogba jika di Juventus.
Pogba berperan lebih menyerang.
Yaitu ditempatkan lebih ke depan.
Tapi saat berada di Manchester United.
Mourinho memposisikannya lebih ke belakang.
Ini membuat Pogba kalah dalam empat atribut statistik.
Mulai dari key passes,
Kemudian juga gol yang dicetakkan.
Kesempatan yang diciptakan.
Dan juga total tembakan yang ke gawang.
Sepertinya Hazard jauh lebih unggul dibandingkan Pogba.
Namun Pogba bisa unggul dibandingkan Hazard dalam urusan asis.
Kita melihat dia melepaskan 9 assist sepanjang permainannya bersama United di laga ini.
Dan selanjutnya juga kita perhatikan.
Kalau kita lihat.
Kalau tadi di lapangan tengah,
Bagaimana dengan lini belakang?
Sebenarnya lini pertahanan Manchester United.
Bisa dikatakan agak sangat cukup amburadul ya.
Dalam arti ialah.
Satu hal yang bisa menggagalkan ambisi Chelsea.
Pada laga pertemuan di Old Trafford malam ini.
Karena tanpa kiper Spanyol ini,
Mungkin sebenarnya Setan Merah bukan penghuni papan atas klasemen Liga Inggris.
Bahkan sudah gugur di Liga Champions.
Dan data membuktikan.
Bagaimana dari 27 kali penampilannya di Liga Primer.
De Gea sudah melakukan 87 kali penyelamatan.
Ini artinya bisa melakukan kurang lebih 3 kali penyelamatan.
Dan juga melakukan 15 kali clean sheet.
Dan itu juga sebenarnya.
Di satu sisi menunjukkan.
Bahwa De Gea menjadi salah satu kiper terbaik Liga Inggris.
Menjadi kiper terbaik Liga Inggris.
Pada musim ini.
Ini menunjukkan statistik lain.
Dari lemahnya lini belakang MU.
Dalam mengantisipasi serangan yang menuju ke kiper mereka.
Jadi agak kasihan aja deh ya.
Sebenarnya jadi tumbal terakhir.
Setelah lini belakang.
Kocar kacir diserang oleh musuh.
De Gea harus menyelamatkan bola-bola yang
Ke area pertahanan timnya sendiri.
Dan apakah memang seperti itu?
Nanti kita akan membahasnya lebih lanjut.
Bersama pandit sepak bola.
Selamat datang, Coach.
Udah panas nih kayaknya ya.
Anda kan memang nggak suka MU ya.
Saya bukan tidak suka.
Enggak, Anda favorit suka parkir bis.
Anda juga suka parkir bis.
Dan juga fansnya Arsenal.
Arsenal ada di final Carabao Cup kali ini.
Berarti berharap MU kalah nih.
di pertandingan kali ini
Kalau saya berada di studio.
Kalau Anda bilang kalah menang.
Di atas kertas tadi.
Rian sudah mengatakan.
Bahwa MU sulit menang ya.
Saya tidak melihat itu.
Jadi data-data untuk saya itu saya.
Kalau kita melihat.
Gaya MU bermain lawan Chelsea.
Chelsea bukan tim yang selalu menyerang.
Pada saat musim lalu.
Mereka menjadi juara.
Ball possession rata-rata
Bahkan di bawah 50.
Orang bilang adalah pemain alien.
De Gea adalah kiper alien.
MU tanpa De Gea.
Mungkin berada di ranking 7 8.
Karena save-nya itu luar biasa.
Bukan save sekedar save.
Atau bola kiper.
Tapi benar-benar save yang.
Nyaris tidak ada kiper.
Bisa melakukan itu.
Jadi menyelamatkan banyak poin. Nah, ini.
Ini akan menjadi sebuah.
Sebuah percaya diri.
Untuk para pemain.
Kalau kita sebagai pemain masuk ke lapangan.
Kita tahu bahwa kiper kita hebat.
Secara tidak langsung.
Kita lebih pede.
Percaya diri, ya.
Pada saat mereka bermain.
Malam ini menurut saya.
Yang bermain parkir bis.
Kita akan melihat bagaimana.
Sebenarnya strategi yang dimiliki.
Kita sudah setuju.
Bagaimana dengan lini belakangnya?
Karena kita tahu.
Salah satu dampak.
kenapa dia cukup banyak melakukan safe
Juga lemahnya lini belakang.
Yang dimiliki oleh MU.
Seperti apa harusnya? Oke.
Karena kedua pemain ini.
Untuk saya ini.
Yang jadi tanda tanya.
Performanya tidak konsisten.
Seringkali melakukan blunder.
Akan tapi yang mereka miliki.
Jadi pada saat Chelsea.
Seperti lawan Barcelona.
Dengan empat di depan.
Tipikal miskin taktiknya Mo.
Mereka selalu bermain dengan bola-bola atas.
Nah, bola-bola atas.
Seperti di awal-awal musim.
Pada saat mereka deadlock.
Seringkali mencetak gol dengan bola atas.
Misalnya dalam 10 menit terakhir.
Terlalu banyak pemain.
Dengan postur yang tinggi.
Tapi kalau kita perhatikan juga di lini
Di lini tengah.
Semenjak di MU.
Dia juga berada agak sedikit ke belakang.
Seperti apa signifikansi Pogba pada laga ini?
Maka dari itu dia ada sedikit ribut lah.
Kalau kita bicara karena lawannya MU di Liga Inggris lebih bertahan.
Saya tidak setuju.
Karena justru bermain di Italia.
Yang lebih cenderung bertahan daripada di Inggris. Di Inggris.
Saya selalu katakan.
Coba kita perhatikan.
Pada saat Pogba bermain.
Terutama di awal musim sebelum dia cedera.
Didampingin oleh seorang ajudan.
Nah, ajudan itu namanya Herrera.
Pada saat dia bermain Herrera.
Beban itu tidak berada di hanya Pogba.
Dan permainan kedua pemain ini sangat bagus.
Nah, pada saat ada Herrera.
Bermain jauh lebih bagus daripada tanpa Herrera.
Nah, ini yang jadi masalah.
Bahwa seolah-olah Pogba.
Harus memikul beban MU.
Di lini tengah sebagai creative playmaker.
Nah, ini yang harus di.
Diberikan solusi oleh Mourinho.
Agar beban ini.
Tidak hanya di Pogba.
Berilah dia lebih kebebasan.
Sehingga serangan MU pun.
Tidak hanya tergantung dari dia.
Atau end passing.
Kita tadi lihat data 9 M passing.
Bahkan lebih banyak daripada Hazard.
Berarti kalau seandainya solusinya nanti.
Ialah tidak terlalu memberatkan Pogba.
Mo, apakah McTominay juga
Sudah bisa cukup diandalkan.
Semenjak Herrera tidak bisa bermain.
McTominay menjadi pilihan.
Yang jadi masalah adalah.
Pemain muda ini tidak tampil jelek.
Atau jangan heran.
Kalau dia bermain buruk.
Ya, belum cukup pengalaman.
Karena kita bicara.
Ini adalah pertandingan besar.
Yang paling penting sekarang adalah.
Pogba kita tahu.
Lebih ke depan.
Tiga pemain ini bisa.
Selalu bergantian posisi.
Siapa yang menjadi
Karena dia butuh ajudan.
Untuk melakukan penetrasi.
Untuk melakukan passing dan lain-lain.
Sementara yang seperti kita tahu.
Lebih bermain ke depan.
Peran Matic sangat penting.
Dari sisi bertahan maupun menyerang.
Kita juga tahu bahwa Chelsea memiliki.
Dua tiga pemain di depan.
Nah, ini harus diwaspadai oleh.
Tiga pemain ini.
Sorry, kita clearkan dulu.
Oleh tiga pemain belakang ini.
Dalam hal ini.
Memang kalau diperhatikan.
Young dan Valencia akan lebih support di sayap.
Bahkan lebih ke tengah ya, Coach.
Lebih ke sayap.
Mereka berdua ini lebih ke sayap.
Karena kalau ke tengah.
Menutup ruang untuk kedua pemain ini.
Selalu bermain mobile.
Untuk membuka ruangan untuk kedua pemain.
Tapi Sanchez faktornya mungkin belum terlihat.
Mungkin adaptasi ya.
Tipikal Mourinho strikernya satu.
Membiarkan mereka untuk melakukan dribble dribble.
Jadi set piece permainan itu.
Nyaris di depan.
Nyaris tidak ada.
Nah, ini yang jadi masalah.
Kalau Anda harus mengandalkan dribbling terus.
Butuh performa yang lagi bagus.
Dan itu belum didapatkan oleh Sanchez.
Mungkin butuh waktu juga.
Pembuktian dari Sanchez ya.
Baik, kita pindah selanjutnya.
Ke tim tamu.
Nah, kalau kita perhatikan bahwa.
Di sini agak sedikit berbeda polanya.
Tetapi Morata masih diandalkan di lini depan.
Apakah Morata cukup skillful juga?
Untuk lini belakang MU yang.
Ya kita tahu cukup lemah seperti itu, Coach.
Pada saat mereka memainkan Morata.
Minimal mereka memiliki pemain yang juga.
Dengan bola-bola atas.
Karena jika Anda memainkan
Seperti pada saat lawan Barcelona.
Praktis pemain-pemainnya kecil semua.
Jadi sangat lemah dengan bola atas.
Untuk saya lebih make sense.
Jika Morata bermain.
Nah, untuk kedua pemain ini.
Ini yang penting. Baik.
Mereka sudah membuktikan bahwa mereka.
Bahkan lawan tim selevel Barcelona.
Pada saat counter atau tidak.
Dan kemungkinan besar.
Tim ini akan lebih turun ke bawah.
Bahkan kalau di sini kita lihat.
Hanya tiga back.
Tiga pemain belakang.
Midfieldnya praktis dengan dua.
Dua pemain ini.
Karena dua pemain ini.
Bisa menyerang dan bertahan.
Bukan tipikal seorang back DM.
Berarti dengan ini.
Kurang lebih bisa dikatakan.
Berarti parkir bus akan lebih Chelsea ya?
Kalau parkir bis.
Tidak seperti lawan Barcelona.
Di mana mereka menempatkan Hazard sebagai.
Di mana Hazard benar-benar turun.
Kalau itu menurut saya.
Benar-benar parkir bis.
Morata akan main.
Morata di depan.
Tapi tidak parkir bis.
Untuk mengandalkan counter attack.
Mengandalkan counter attack ya.
Tapi kalau seandainya pun.
Ada juga Moses.
Fabregas dan Kante.
Siapa yang akan lebih.
Tiga pemain lain di depannya.
Salah satu plus point.
Yang dimiliki oleh Chelsea.
Jadi mereka bisa bertahan.
Instruksi dari Conte.
Apakah kedua pemain ini
Ada salah satu.
Dari kedua pemain ini.
Sehingga pada saat
Mereka melakukan serangan.
Praktis hanya empat.
Kalau dari empat orang ini.
Minimal ada 3-4 pemain.
Yang bisa menahan counter attack-nya.
Menahan di belakang.
Sudah melihat bagaimana pola permainan yang mungkin.
Akan ditampilkan oleh kedua tim.
Kedua pertanyaan terakhir.
Pasti Anda tanya prediksi ya.
Itu yang kedua ya.
Saya tidak setuju.
Dengan data yang ada di sana.
Silakan lihat aja ini ya.
Tapi juga yang nggak setuju.